Aku cuma ikutin ambulan itu.
Tapi aku ngerasa.
Afif ada di sini.
Sus, di sini ada pasien bernama Afif gak, suami saya?
Sebentar ya Bu, saya cek dulu daftar pasiennya.
Maaf Bu, tidak ada pasien yang bernama Afif di sini.
Mungkin suster ingat kali ya.
Muka suami saya seperti ini?
Mungkin suster lihat atau gimana.
Sebentar, sebentar ya, Sus.
Malam-malam tuh bilang bahwa Afif tuh masih hidup.
Tadi pagi tiba-tiba dia pergi naik mobil.
Tante bingung mesti cari di mana.
Tante teleponin gak pernah diangkat.
Mungkin silent kali teleponnya.
Tante tenang aja, biar Reno yang cari Bella sekarang.
Nanti kabarin ya ke tante ya. Iya.
Kamu mau kejar Bella kan?
Kamu mau pura-pura peduli sama Bella setelah kamu bunuh suaminya,
Iya, kamu pikir aku belum berubah?
Aku akan tunjukin ke kamu.
Aku udah berubah dan aku peduli sama Bella.
Aku akan kejar Bella pakai mobil aku sendiri.
Kenapa Gavin jadi peduli banget sama Bella?
Biarin aja my baby.
Mama punya rencana lain.
Rencana mama bagus banget.
Mama pinter banget sih kalau bikin rencana.
Ya iyalah, makanya kamu jangan pernah anggap remeh mama kamu, oke?
Bagaimana nih dari tadi nggak bisa diem?
Bingung Mama jadinya.
Pasti kangen nih sama Bella.
Rena.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Jaga dulu ya, jagain anak-anaknya Bella.
Mama mau cari Bella di rumahnya Iko.

Ma?
Ada, di situ.

Iya, Om. Semua orang di sini sedang sibuk mencari Bella.

Bella itu pergi dari tadi pagi dan sampai sekarang belum juga.

Yakin, Om, kalau Afif itu masih hidup.
Makanya dia sekarang lagi sibuk nyari Afif.
Aku juga gak ngerti, Om. Sekarang dia tuh luntang-lantung di jalan kayak orang gila.
Aku gak ngerti sama Bella dan aku yakin sih, Om.
Semua ini gara-gara Mama Sylvia ingin menjodohkan dia dengan Reno.
Kalau memang benar Afif itu masih hidup.
Kita kan tahu sendiri, jasad yang ada di mobil itu tuh hangus.
Jangan-jangan jasad yang mereka kubur itu bukan Afif lagi.
Ya, itu kan perasaan kalian, itu kan keyakinan kalian.
Kenyataannya kan bisa aja beda.
Dan soal Reno, jangan sampai dia menikah dengan Bella.
Emangnya kenapa, Om?
Kalau Reno jadi bagian dari keluarga ini, itu akan menimbulkan masalah buat kita.
Cynthia, kalau memang benar Afif itu masih hidup.
Otomatis pernikahan Reno dengan Bella itu akan batal.
Tidak akan terjadi.
Sudah, pokoknya kalian tenang-tenang aja.
Jangan bikin masalah.
Biarkan aku menyelesaikan semuanya satu persatu.
Oke Om, aku percaya sama Om.
Yaudah, thank you ya, Om.
Ini rumah sakit terakhir.
Aku harus bisa temuin Afif.
Semoga Afif ada di sini.
Iya, ruang perawatan PIV untuk pasien baru.
Dia sudah seperti anak saya.
Hari ini juga kita akan bawa ke Bandung.
Ya, dalam beberapa jam kita akan sampai di sana.
dokter pasiennya dok
itu bisa begini
Kenapa suara sirine itu seperti memanggilku untuk keluar?
Sebenarnya apa yang terjadi sama aku?
Kenapa tiba-tiba aku malah ingin ke sini?
Lagian di rumah sakit ini nggak ada Afif.
Aku cuma ikutin ambulan itu.
Tapi aku ngerasa Afif ada di sini.
Sus, di sini ada pasien bernama Afif gak?
Sebentar ya Bu, saya cek dulu daftar pasiennya.
Maaf Bu, tidak ada pasien yang bernama Afif di sini.
Mungkin suster ingat kali ya.
Muka suami saya seperti ini?
Mungkin suster lihat atau gimana.
Sebentar, sebentar ya, Sus.
Enggak, Bu, maaf saya nggak kenal.
Makasih ya, Sus.
Iya, Bu, sama-sama.
bu kenapa bu
Kamu pergi ke mana, Bella?
Aku akan coba telepon Bella lagi.
Semoga kali ini diangkat.
Saya suster, Pak.
Pemilik handphone ini namanya Bella.
Bisa saya bicara sama dia?
Maaf, tadi Bu Bellanya pingsan dan sekarang berada di ruang rawat Rumah Sakit Prima Medika, Pak.
Di rumah sakit.
Saya ke sana sekarang.
Lebih baik kamu pulang duluan aja.
Aku pulang sendiri.
Kamu pulang sama aku.
Gak usah pusingin mobil kamu.
Nanti aku suruh orang buat ambil.
Nggak ada. Mama Mela, kamu ke mana? Kenapa kamu pergi dari rumah sih? Coba kamu bantu mikir, kira-kira ke mana Bella? Sylvia, apa jangan-jangan ke kuburannya Afif ya?
Kamu jadi menderita seperti ini karena kehilangan Afif.
Mama mau ke mana?
Mama kok buru-buru kayak gitu?
Lebih baik aku ikutin mama.
Aku takut terjadi apa-apa sama mama.
Biar Reno yang urus.